Assalamualaikum. Kalian kenapa pada lari-lari? Kebetulan.
Ketemu di sini ya. Eh, kalian lagi mau ngapain di sini? Belum puas, udah gangguin kita. Kita mau nyulik lu, hah? Ya, ya, Ya. Iya. Botak, botak, lu sikat, lu sikat.
Lu sikat ya? Hah? Lu aja, Bang, ah. Potongannya banyak banget. Yes, sama anak singkong aja takut. Lu sikat, ha? Biar mejret, tau nggak? Eh? Hah? Sikat, sikat. Jangan lari, jangan lari, lu, eh. Jangan lari. Pak, Pak, boleh tolongin kita nggak, Pak? Kita lagi kejar-kejar sama penjahat soalnya. Iya, ini penjahat yang kejar kita, Pak. Bohong, Pak. Dia yang jahat, bukan kita. Dia yang nyopet dompet kita. Enggak, Pak, bohong. Mereka yang jahat, mereka yang jahat, Pak. Mereka ngejar kita. Pak, sumpah dia yang nyopet dompet kita. Bapak boleh. Ini, Pak, dompetnya, Pak. Ini dompetnya, Pak. Makan nih dompet. Aduh, Kak, kita udah nggak kuat lari lagi, Kak. Anak-anak, yuk cepat. Mas, lihat ada anak kecil.

lagian aku gak mau orang orang liat aku jelek oke
Mereka datang ke sini lagi. Rangga, wait a minute please. Aku tuh lagi repot tau nggak? Lagian aku nggak mau orang-orang lihat aku jelek, oke? Eh, lu sih.
Kalau merhatiin orang harus lu perhatiin betul tuh.
Jangan mata lo jelalatan ke mana-mana.
Akhirnya si Opi jadinya pergi gitu aja deh.
Eh, Bang, kita kan masih ada tangkupan satu.
Yang hobinya jejeritan aja.
Kita tanyain, kayaknya seorang kaya, Bang.
Cepet, Ra. Mereka udah datang.
Kalau gitu kita selidikin di mana rumahnya, siapa bapaknya.
Kita tulis surat tuh. Kita minta tebusan belipet, belipet, belipet.
Kita nggak bisa lewat depan.
Hah? Nggak mau?
Masa lewat jendela? Nanti aku jatuh gimana? Terus aku kan pakai rok. Ra, ini darurat.
Ra, cepetan. Aku tuh pakai rok gimana sih? Kamu aja. Ra, cepetan deh.
Mau datang.
Ah, jangan diam-diam, pantat. Oke. Ayo, masuk. Loh, pada ngilang.

enggak gak mau kamu duluan aja
Mana lo?

ah mulau lah gila